Sidang perdana tragedi Stadion Kanjuruhan Malang dilaksanakan hari ini di Pengadilan Negeri Surabaya.
Keamanan ketat diberlakukan di sekitar lokasi pengadilan.
Pembatasan masuk ruang sidang juga diberlakukan.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Pengadilan Negeri Surabaya.
Farid, selamat siang Miftah. Bagaimana jalannya sidang saat ini?
Sidang baru saja diskors oleh hakim untuk memberikan kesempatan bagi para terdakwa.
Kuasa hukum dan juga hakim sendiri, kemudian juga jaksa penuntut umum untuk istirahat sejenak.
Dan kemudian akan dilanjutkan tidak lama lagi.
Dari sebelum diskors sudah ada tiga terdakwa yang dipanggil tadi.
Bergiliran satu-satu untuk dibacakan dakwaannya.
Yang pertama tadi sampai yang ketiga, ketiganya merupakan dari unsur kepolisian.
Tadi yang pertama adalah mantan dan Kibrimob 3 Jatim, yaitu AKP Hasdarmawan.
Dan kemudian juga disusul oleh mantan Kabag Ops Polres Malang.
Yaitu AKP Wahyu Setio Parnoto.
Dan juga terakhir sebelum diskors tadi ada mantan Kasat Samapta Polres Malang.
AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Yang menarik adalah Maggie tadi sempat ada protes dari tim gabungan pencari.
Tim gabungan Aremania, terutama tim pendamping hukumnya adalah.
Mereka mempertanyakan apa kewenangan atau apa hak dari tim yang diterjunkan oleh Polda Jawa Timur.
Tepatnya Binkum atau dari bidang hukum di Polda Jawa Timur.
Untuk menjadi penasihat hukum bagi tiga terdakwa ini.
Mengingat yang dilakukan adalah ini melanggar dari aturan sebenarnya.
Karena kalau berstatus PNS memang tidak boleh untuk melakukan pendampingan sebagai kuasa hukum.
Sebagai penasihat hukum dalam persidangan pidana.
Ini yang kemudian dipertanyakan tadi oleh tim pendamping hukum dari tim gabungan Aremania.
Kenapa kemudian institusi Polri terlibat jauh dalam proses pembelaan, terutama di persidangan ini.
Binkum Polda Jatim, Ari Tobing juga mengatakan bahwa mereka sudah mengantongi izin insidentil.
Dari Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya untuk mendampingi sekaligus juga menjadi penasihat hukum bagi tiga terdakwa dari unsur polisi ini.
Ini masih tetap juga dipertanyakan kenapa izin itu keluar, mengingat kalau berstatus PNS atau dalam konteks hari ini adalah polisian.
Hanya bisa dilakukan dalam hal perdataan atau paralegal.
Kalau seorang PNS atau berstatus polisi tidak bisa kemudian mendampingi sebagai penasihat hukum dalam persidangan yang berkaitan dengan pidana.
Itu yang pertama, Maggie, yang kemudian disayangkan oleh tim pendamping hukum dari tim gabungan Aremania.
Yang kedua adalah ini berdampak pada konflik kepentingan atau dalam bahasa mereka jeruk makan jeruk, begitu tim pendamping hukum memberikan gambaran.
Yang pertama adalah proses dari hukum kasus ini sebelum masuk ke persidangan adalah proses penyelidikan, proses penyidikan.
Itu dilakukan oleh penyidik dari Polda Jawa Timur. Sehingga kemudian muncullah nama tiga tersangka dari unsur kepolisian, kemudian ada juga tiga nama dari unsur sipil.
Yang kemudian kalau dalam proses persidangan ini pembelanya adalah kepolisian, artinya ini menegasikan atau menafikan atau

Adalah polisi, kemudian polisi membawa ke jaksa, jaksa membawa ini ke persidangan, dan kemudian.
Sampai persidangan dibela oleh polisi. Ini yang kemudian membuat konflik kepentingan begitu.
Kuat dalam proses persidangan perdana ini. Ini yang kemudian disayangkan oleh tim pendamping hukum.
Tim gabungan Aremania dan akan melayangkan protes secara resmi kepada hakim mengingat ada dua.
Hal tadi yang pertama soal legalnya dan kedua adalah soal konflik kepentingan karena proses.
Ini sebelumnya adalah ditangani oleh polisi dan kemudian ada muncul tersangka, kemudian disidangkan.
Dan pembelanya adalah polisi itu sendiri. Dan yang ketiga adalah ini menjadikan indikasi bagi tim.
Pendamping hukum Aremania menyebutkan bahwa polisi tidak secara ikhlas atau tidak secara penuh dengan.
Sungguh-sungguh untuk mengungkap kasus ini karena ketika dalam persidangan pembelanya adalah polisi.
Itu sendiri. Artinya harapan bagi keluarga untuk mengungkap kasus ini seterang-terangnya bisa saja.
Tertutup karena polisi terlihat.
Full out atau terlihat sangat maksimal dalam melakukan pembelaan terhadap tiga terdakwa dari.
Unsur kepolisian. Bahkan tim ini dipimpin langsung oleh Kabid Binkum Polda Jawa Timur yang ini menjadi.
Indikasi bahwa mereka juga akan sangat bekerja keras untuk melakukan pembelaan terhadap tiga.
Terdakwa yang sebelumnya ditersangkakan oleh kepolisian, tepatnya oleh penyidik Polda Jawa.
Timur. Ini yang masih menjadi pertanyaan bagi saya. Saya akan terus mengonfirmasi kepada majelis hakim.
Kenapa kemudian, apa pertimbangannya?
Majelis hakim memberikan izin insidentil bagi seorang polisi yang berstatus PNS untuk menjadi
Penasihat hukum dalam proses persidangan pidana ini. Baik Mifta, selain isu conflict of interest,
Ataupun pemihakan dari kepolisian, apakah Anda juga sempat berbicara dengan perwakilan
Aremania hari ini. Apa saja sebenarnya harapan mereka dengan sidang hari ini?
Dan bagaimana tanggapan mereka terkait sidang yang digelar secara tertutup?
Ya, Maggie, tadi saya berbicara dengan seorang ibu yang naik motor jauh-jauh dari kota Pasuruan.
Untuk datang ke Pengadilan Negeri Surabaya naik motor untuk memperjuangkan nyawa anaknya yang
Terbunuh dalam tragedi 1 Oktober yang lalu. Dia berharap bahwa pengadilan bisa melihat.
Hati nuraninya untuk memproses kasus ini dengan baik dan dengan benar sehingga keadilan bagi
Para korban 135 nyawa yang meninggal dalam insiden ini itu bisa ditegakkan. Meskipun
Mereka menganggap bahwa sangat pesimis mereka bisa mencari keadilan dalam proses persidangan.
Tapi mereka tidak ada pilihan untuk terus mengikuti pengadilan ini sampai kemudian putusan.
Nanti. Hal yang disayangkan bagi mereka adalah putusan dari Pengadilan Negeri Surabaya untuk
Tidak menyiarkan proses persidangan ini secara live sehingga banyak sekali keluarga, bahkan ada.
Ribuan keluarga yang kehilangan nyawa keluarga mereka dalam tragedi 1 Oktober 2022 ini tidak bisa.
Menyaksikan bagaimana jalannya persidangan. Ini berkaitan dengan hak mereka sebagai keluarga.
Korban untuk bisa melihat bagaimana kemudian proses keadilan yang bisa mereka terima.
Setidaknya dari televisi, dari media yang bisa mereka nikmati secara langsung. Sehingga ini.
Akan menyulitkan bagi mereka kalau mereka datang ke Surabaya. Yang pertama adalah mereka dibatasi.
Untuk datang, baik oleh waktu, baik oleh pengamanan, dan kedua mereka juga memiliki pekerjaan yang.
Keseharian mereka juga bergantung pada pekerjaan itu sehingga mereka berharap bisa mengakses.
Informasi seluas-luasnya, termasuk berharap pada Pengadilan Negeri Surabaya, termasuk juga kepada
LPSK untuk mengusulkan pengadilan ini bisa dibuka secara live seperti halnya kasus persidangan Sambo.
Cs yang bisa dinikmati oleh seluruh warga Indonesia sehingga proses pengawalan kasus tragedi Kanjuruhan.
Bisa diharapkan sesuai dengan apa yang diinginkan oleh keluarga korban terutama dalam proses pencarian.
Keadilan. Tentu saja ini sangat memberatkan bagi keluarga korban karena mereka sama sekali tidak.
Tahu bagaimana proses yang terjadi di ruang persidangan, bagaimana dakwaan itu dibacakan, bagaimana ekspresi dari para terdakwa.
Bagaimana juga kemudian tuntutan misalnya dari jaksa penuntut umum dan juga bagaimana nanti.
Proses pembuktian yang semuanya sangat dibutuhkan oleh keluarga korban, setidaknya ini mengobati sedikit.
Rasa luka mereka ketika mereka bisa menyaksikan langsung persidangan meskipun tidak dari dalam.
Ruangan Pengadilan Negeri Surabaya, tapi mereka berharap ada akses yang lebih terbuka terutama.
Live streaming dalam proses persidangan. Mereka mengetahui juga untuk hal-hal yang tertentu, misalnya.
Maggie, untuk pembuktian yang sifatnya sangat spesifik, ini menjadi kewenangan dari majelis hakim untuk tidak.
Menyiarkan secara live, tapi untuk hal-hal lain yang setidaknya bisa ditayangkan secara live.
Mereka berharap bisa diperlakukan yang sama dengan pengadilan yang dialami oleh Sambo CS di Jakarta.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan sidang perdana kasus tragedi Kanjuruhan. Terima
Kasih Miftah Farid atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.